Beberapa kali KPK melakukan OTT terkait dengan kepala daerah ya.
Tentu kepala daerah itu melalui proses politik, yaitu demokrasi, pemilu.
Maka dari itu kami Bawaslu punya peran besar bagaimana agar ke depan kepala daerah.
Dan tentu ketika pileg, calon-calon anggota DPR adalah orang-orang yang punya integritas ya.
Dalam konteks ini kami punya beberapa kewenangan dalam pengawasan itu ya.
Maka ada yang nantinya barangkali kami akan sinergikan dengan KPK terkait dengan proses-proses penindakan.
Di tahapan pilkada kurang lebih pada bulan Februari.
Itu memasuki tahapan pencalonan.
Maka tentu kami harus melakukan pengawasan terkait dengan tahapan-tahapan pencalonan.
Pertama adalah persoalan bagaimana dana kampanye nanti peserta pemilu.
Dan juga terkait dengan penanganan money politik atau politik transnasional dan sebagainya.
Itulah yang saya kira.
Nah, tadi kita diskusikan dengan KPK apa yang bisa kami lakukan dan yang bisa disinergikan dengan KPK. Ya.
Saya kira itu sebagai pengantar.
Dan Pak Afif sudah tambahin.
Terima kasih, Pak Ketua.
Teman-teman media yang saya hormati.
Memang tadi kita sudah berdiskusi panjang lebar dengan pimpinan KPK dan jajaran.
Salah satu poin penting.
Yang ingin kita sampaikan adalah.
Kami dari Bawaslu ingin melakukan atau menginginkan ada kerjasama dengan KPK.
Terutama dalam konteks pencegahan.
Bagaimana agar praktek pilkada maupun pemilu serentak nantinya tidak transaksional.
Mengurangi potensi-potensi itu.
Sekaligus mengurangi potensi politik biaya tinggi.
Karena politik biaya tinggi yang biasanya bermuara dari apakah.
Mahar politik ataukah money politik.
Ini kemudian bisa memicu praktek-praktek korupsi.
Nah, dari kajian kami di Bawaslu,
Daerah-daerah yang biasanya banyak praktek politik uang itu rawan.
Kita kategorikan daerah yang sangat rawan dari sisi indeks kerawanan pemilu.
Dan dalam konteks ini.
Bawaslu ingin melakukan pencegahan kepada semua calon peserta pemilu.
Calon kandidat di pilkada untuk hati-hati dalam proses semua tahapan yang akan dilalui.
Untuk tidak melakukan praktek-praktek koruptif.
Tentu dalam konteks ini kita ingin bekerja sama dengan KPK.
Proses pencegahannya, komunikasi dengan banyak pihaknya.
Sehingga ini bisa menjadi early warning.
Sekaligus pengingat dini bagi teman-teman di partai politik.
Di calon kandidat untuk kemudian sama-sama kita perhatikan.
Saya kira itu.
Yang paling penting adalah pencegahannya.
Kemudian bahwa nanti sekiranya ada temuan-temuan yang ditemukan oleh jajaran kami.
Tentu akan kami proses sesuai dengan prosedur dan aturan yang ada.
Silakan kalau ada tambahan, Pak Gunawan. Cukup.
Pak Saud, silakan Pak.
Ya, terima kasih.
Jadi tadi kita mendiskusikan banyak.
Tentang bagaimana supaya pelaksanaan pesta demokrasi yang kita kenal ke depan ini.
Minim transaksional, kira-kira begitu Pak ya.
Sesuai dengan kewenangan dari fungsi dari Bawaslu.
Di mana di dalamnya juga ada unsur pencegahan.
Ada juga unsur penindakannya.
Bahkan ada kaitannya dengan apa yang disebut sebagai.
Pusat Penegakan Hukum Terpadu.
Nah, di situ akan dibahas bagaimana.
Penindakan-penindakan yang bisa dilakukan.
Tetapi pada bagian lain kita juga tadi tidak hanya bicara.
Bagaimana penindakan itu bisa dilakukan.
Dengan melibatkan alat penegak hukum yang disebut sebagai.
Nah, pada bagian lain kita juga mendiskusikan.
Seperti apa sebenarnya pencegahan yang lebih baik?
Untuk kita lakukan.
Tadi dari Bawaslu juga sudah mengatakan bahwa dalam jangka ke depan.
Akan ada satu pengawas di TPS.
Nah, ini cukup baik kalau bisa dikapitalisasi.
Tapi lebih daripada itu, kami di KPK sebenarnya.
2 tahun terakhir ini melakukan penelitian.
Di dua pilkada serentak terakhir itu.
Pasca pilkada itu kita melakukan penelitian.
Kesimpulan kita bahwa memang sulit sekali kita untuk bisa lepas.
Dari jeratan transaksional ini.
Tapi ini negara kita, kita harus mengubah itu.
Undang-undangnya sudah sedemikian.
Bawaslu juga punya keterbatasan dalam hal membawa bukti-bukti.
Sehingga lagi-lagi pencegahan akan lebih baik.
Bagaimana penelitian-penelitian KPK di belakang itu nanti itu kemudian.
Kita juga akan mencoba menelitinya sebelum dilakukan.
Kemarin dua penelitian pilkada itu sebelum sesudah pilkada.
Nanti kita akan mencoba meneliti sebelum.
Jadi dari sana nanti kita akan bisa tetap mendampingin Bawaslu.
Kami hadir di tengah-tengah Bawaslu untuk kemudian membangun.
Pesta demokrasi itu minim.
Transaksional.
Tadi juga berdiskusi bahwa masa depan Indonesia ini banyak juga ditentukan.
Oleh bagaimana Bawaslu bekerja.
Oleh sebab itu harapan kita, mari kita bantu sama-sama Bawaslu ini.
Dan KPK tadi sudah komitmen untuk dari sisi pencegahan dan penindakan.
Dengan keterbatasan masing-masing.
Karena KPK juga dibatasi oleh penyelenggaraan negara dan kerugian negara.
Terdapat juga diskusi-diskusi yang sifatnya teoretik.
Dari Mas Febri terlebih, karena pimpinan parpol itu disebutkan.
Juga itu sebenarnya penyelenggara negara.
Itu masih dalam di atas diskusi.
Mudah-mudahan bisa kita ubah undang-undang kita ke depan.
Bahwa pimpinan parpol adalah penyelenggara negara.
Itu dalam jangka panjang mungkin nanti.
Ini diskusi-diskusi menarik untuk kemudian kita harus tindak lanjuti.
Dari saya itu dulu.
oke terima kasih pak
Terima kasih, Pak.
Saud, memang diskusinya.
Demikian tadi hasil pertemuan antara pimpinan Bawaslu.
Dengan Komisioner KPK yang intinya adalah melakukan tindakan preventif.
Agar pesta demokrasi mulai dari tahapan pencalonan.
Kemudian dana kampanye ini bebas dari politik transnasional.
Ada beberapa daerah yang memang masuk dalam indeks kerawanan pemilu.
Kalau menurut versi Bawaslu.
Dan Bawaslu ingin melakukan pencegahan agar seluruh tahapan pemilu.
Yang sudah dimulai.
Sejak bulan Oktober ini bisa bebas dari praktek koruptif.
Dan ini semua akan disinergikan dengan KPK.
Karena memang dalam penelitian yang dilakukan dalam 2 tahun terakhir.
Indonesia memang sangat sulit lepas dari jeratan politik transaksional.
Salah satu hal yang dihasilkan dari pertemuan tersebut.
Pihak KPK akan menempatkan perwakilannya di setiap
Atau pengawasnya di setiap